Dan kini kita ikuti jalannya konferensi pers Komisi Pemberantasan Korupsi terkait operasi tangkap tangan yang melibatkan Wali Kota Bekasi Rahmat Effendi serta sejumlah ASN Kota Bekasi dan pihak swasta. Terkait dengan
Kegiatan tangkap tangan ini secara utuh ya, secara lengkap konstruksi perkara dan lain-lainnya begitu ya.
Nanti poin-poin ini akan dibacakan oleh Pak Ketua yang hadir pada sore hari ini dan juga Pak Deputi Penindakan Pak Karyoto.
Setelah itu nanti kami akan tunjukkan barang buktinya ya di hadapan teman-teman semuanya.
Baru setelah itu, seperti biasa kami beri kesempatan teman-teman untuk bertanya lebih jauh terkait dengan perkara ini.
Jadi khusus sore hari ini pertanyaannya adalah terkait dengan kegiatan tangkap tangan ini.
Baik, kami silahkan Pak Ketua untuk membacakan beberapa poin.
Perkembangan dari kegiatan tangkap tangan yang telah KPK lakukan.
Kami silakan, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, selamat malam, salam sejahtera untuk kita.
Sekalian, Om Swastiastu, Salam, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Yang saya hormati rekan-rekan wartawan, jurnalistik, saudara-saudara, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, sebangsa dan setanah air di mana pun berada.
Pada sore hari ini tentu kita mengikuti berita dari kemarin bahwa KPK untuk kesekian kalinya melakukan tangkap tangan.
Terhadap para pelaku korupsi.
Hal ini membuktikan bahwa korupsi masih ada.
Dan ini menjadi keprihatinan kita semua.
Tetapi KPK tidak akan pernah lelah, tidak akan pernah berhenti untuk memberantas korupsi.
Sampai Indonesia betul-betul bebas dan bersih dari praktek-praktek dan bebas dari lilitan dan belitan perkara korupsi.
Saya
Saya mohon maaf pada sore hari ini rekan-rekan harus menunggu dengan sabar.
Karena perlu diketahui bahwa untuk mengungkap suatu peristiwa pidana termasuk tindak pidana korupsi.
Tentu membutuhkan ketelitian, kecermatan, dan tentu juga kita harus memegang teguh azas-azas praduga tak bersalah.
Persamaan hak di muka hukum.
Dan juga.
Tetap menjunjung tinggi tugas pokok KPK.
Kepentingan umum, kepastian hukum, keadilan, transparan, proporsionalitas, dan juga menjunjung tinggi hak asasi manusia.
Alhamdulillah pada sore hari ini kita bisa tuntaskan dengan kerja keras segenap insan KPK.
Kami sudah bisa merumuskan dan membangun konstruksi perkara.
Tindak pidana korupsi yang terjadi di wilayah Kota Bekasi.
Adapun penjelasan akan kami sampaikan sebagai berikut.
Terkait dengan kegiatan tap tangan.
Dugaan tindak pidana korupsi berupa penerimaan sesuatu oleh penyelenggara negara.
Atau yang mewakili terkait dengan pengadaan barang dan jasa.
Serta lelang jabatan.
Di pemerintahan Kota Bekasi.
Rekan-rekan yang saya hormati.
Hari ini kami akan menyampaikan lengkap bagaimana kronologis pengungkapan perkara korupsi tersebut.
Dan siapa-siapa yang terlibat yang menjadi tersangka.
Termasuk juga bukti bukti apa yang bisa kami sajikan kepada rekan rekan sebagai azas transparansi.
Dan akuntabilitas tentang penegakan hukum yang dilakukan oleh KPK. Karena satu prinsip, penegakan hukum tidak boleh melanggar hukum itu sendiri. Pada kegiatan tangkap tangan, tim KPK mengamankan 14 orang pada hari Rabu pada tanggal 5 Januari 2022, sekira jam 14.00 di beberapa tempat.
Staf sekaligus ajudan daripada saudara RE.
Kelima, MB, Sekretaris Dinas Penanaman Modal dan PTSP, Kota Bekasi.
Keenam, HR, Kasubag TU, Sekretariat Daerah Kota Bekasi.
Ketujuh, SY, Direktur PT KBR dan PT HS.
Direktur PT KBR dan PTHS.
Kesembilan, MS, Camat Rawalumbu.
Ke-10, JL, Kepala Dinas Perumahan, Kawasan Pemukiman dan Pertanahan Kota Bekasi.
11 AM, staf Dinas Perindustrian.
12 MY Lurah Kati Sari.
13 WY, Camat Jati Sampurna.
Dan yang ke-14 adalah LBM swasta.
Perlu kami sampaikan juga bagaimana kronologis pengungkapan sehingga tertangkap tangan para pelaku korupsi.
Bermula dari laporan masyarakat atas informasi tentang adanya dugaan penyerahan uang kepada penyelenggara negara.
Selanjutnya KPK pada tanggal 5 Januari 2025.
Tim menggerak kepada 7 menuju lokasi di Kota Bekasi.
Tim mendapatkan informasi jika uang akan diserahkan oleh MB.
Selaku Sekretaris Dinas Penanaman Modal dan PTSP Kota Bekasi kepada Wali Kota Bekasi.
Tim KPK melakukan pengintaian dan mengetahui jika MB.
Telah memasuki rumah dinas Wali Kota Bekasi dengan membawa sejumlah uang dan juga telah diserahkan kepada Wali Kota Bekasi. Selanjutnya sekira pukul 14.00 bergerak mengamankan Saudara MB pada saat keluar dari rumah Wali Kota Bekasi. Selanjutnya,
Tim KPK memasuki rumah dinas wali kota dan mengamankan beberapa pihak di antaranya RE, MY, BK, dan beberapa ASN dari pemerintah kota Bekasi.
Selain itu, tim KPK juga menemukan bukti uang dengan jumlah yang fantastik, miliaran rupiah dalam bentuk pecahan rupiah.
Secara paralel, tim juga melakukan penangkapan terhadap beberapa pihak swasta.
Antara lain NP di wilayah Cikunir, AA di daerah Pancoran,

Tim KPK juga melakukan kegiatan mengamankan saudara MS dan JL di kediaman masing-masing. Hari ini Kamis tanggal 6 Januari 2022, tim

bemar tebak tim kkpk members zebra de gestures yang mintikan bahwa tim kkpkhojno kanssa member hola
Tetapi masih dalam satu kesatuan dalam proses tangkap tangan.
Konflik perkara diduga telah terjadi juga.
Pemerintah Kota Bekasi pada tahun 2021 menetapkan APBD perubahan tahun 2021.
Untuk belanja modal ganti rugi tanah dengan nilai total anggaran 286,5 miliar.
Ganti rugi dimaksud di antaranya pembebasan lahan sekolah di wilayah Rambalumbu dengan nilai 21,8 miliar.
Pembebasan lahan polder 202 senilai 25,8 miliar.
Pembebasan lahan polder air Keranji senilai 21,8 miliar.
Melanjutkan proyek pembangunan gedung teknis bersama senilai
15 miliar.
Atas proyek-proyek tersebut.
Tersangka RE selaku Wali Kota Bekasi periode 2018.
Diduga menetapkan lokasi pada tanah milik swasta.
Dan melakukan intervensi dengan memilih langsung para pihak swasta.
Yang lahannya akan digunakan untuk proyek pengadaan dimaksud.
Serta meminta untuk tidak memutus kontrak pekerjaan.
Sebagai bentuk komitmen.
Tersangka RE diduga telah meminta sejumlah uang.
Kepada para pihak yang lahannya diganti rugi oleh pemerintah Kota Bekasi.
Di antaranya menggunakan sebutan untuk sumbangan masjid.
Selanjutnya, pihak-pihak tersebut menyerahkan sejumlah uang.
Melalui perantara orang-orang yang merupakan kepercayaan.
Yaitu Saudara JL.
Yang menerima uang sejumlah 4 miliar rupiah dari LBM.
WY yang menerima uang sejumlah 3 miliar dari MS.
Dan mengatasnamakan sumbangan ke salah satu masjid.
Yang berada di bawah yayasan milik keluarga RE.
Sejumlah 100 juta rupiah dari SY.
Tersangka RE juga diduga menerima sejumlah uang.
Dari beberapa pegawai pada pemerintahan Kota Bekasi.
Sebagai pemotongan terkait posisi jabatan.
Yang diembannya di pemerintah Kota Bekasi.
Jadi ada pungutan juga ya.
Uang tersebut diduga dipergunakan untuk operasional tersangka RE.
Yang dikelola oleh MY.
Yang pada saat dilakukan tangkap tangan.
Tersisa uang sejumlah.
Jadi ada uang operasional yang disita oleh KPK.
Juga terkait dengan pengurusan proyek.
Dan tenaga kerja kontrak di pemerintahan Kota Bekasi.
RE diduga menerima sejumlah uang.
30 juta rupiah dari AA melalui MB.
Berdasarkan hasil pemeriksaan keterangan-keterangan para saksi.
Dan bukti-bukti yang telah dikumpulkan oleh KPK.
KPK berkesimpulan terdapat 9 orang tersangka.
Dalam perkara tangkap tangan dugaan tindak pidana korupsi.
Penerimaan hadiah yang dilakukan oleh penyelenggara negara.
Para tersangka tersebut sebagai berikut.
Sebagai pemberi, ada 4 orang.
Yang ketiga SY.
Yang keempat MS.
Sementara sebagai penerima.
Tersangka RE, MB, MY, WY, dan JL.
Selanjutnya, demi kepentingan penyidikan, penuntutan dan peradilan.
Maka para tersangka dilakukan penahanan di KPK.
Dan sebagai pemberi, saudara AA dan kawan-kawan.
Disangkakan melanggar pasal 5 ayat 1 huruf A atau pasal 5 ayat 1 huruf B.
Atau pasal 13 Undang-Undang 31 tahun 1995.
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001.
Tentang perubahan atas Undang-Undang Nomor 31 Tahun.
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Sebagai penerima, RE dan kawan-kawan disangkakan melanggar pasal 12 huruf A.
Dan pasal 12 huruf B atau pasal 11 atau pasal 12 huruf F.
Serta pasal 12B besar Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1999.
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
sebagaimana telah diubah dengan undang undang nomor dua puluh tahun dua ribu satu
20 tahun 2001.
Tentang perubahan atas Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1999.
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Yonto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
9 tersangka tersebut ditahan.
Mulai tanggal 6 Januari 2025.
Sampai dengan tanggal 25 Januari.
Penahanan dilakukan di Rutan Pomdam.
Sy dan MS.
Sementara di Rutan Gedung Merah Putih,
Tersangka RE WY.
MB, MY, dan JL.
Kita sungguh masih dalam keprihatinan.
Maka para tersangka akan dilakukan.
Untuk membatasi penyebaran COVID.
Tentu kita akan lakukan isolasi.
Di rutan masing-masing.
Rekan-rekan sekalian yang saya hormati.
Tangkap tangan yang dilakukan.
Pada awal tahun 2000.
Ini menjadikan bukti.
Bahwa KPK tidak pernah berhenti.
Untuk memberantas korupsi.
KPK tetap berkomitmen.
Dan tidak pernah lelah.
Berkarya untuk bangsa.
Dan juga ini ada pelajaran.
Bagi kita semua.
Yang membuktikan bahwa korupsi masih ada.
Kita semua berharap.
Seluruh anak bangsa berharap.
Untuk para penyelenggara negara.
Tidak memanfaatkan jabatannya.
Untuk memperkaya dirinya.
Untuk melakukan praktek-praktek korupsi.
Dan pegang teguh sebagai amanat rakyat.
Untuk berbakti kepada negeri.
Mengabdi untuk Ibu Pertiwi.
Jauhkan perilaku-perilaku korupsi.
Dari diri kita masing-masing.

yang selalu berharap
yang selalu berharap
yang selalu berharap
Demikian yang ingin kami sampaikan.
Kita baru saja.
Anti Korupsi Sedunia.
KPK mengambil tema.
Satu padu membangun budaya anti korupsi.
Mari bersama-sama KPK.
Dan kita juga.
Betul-betul bebas dan bersih dari korupsi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Pak Ketua yang telah menyampaikan beberapa poin terkait dengan perkembangan kegiatan tangkap tangan.
Yang pada prinsipnya bahwa KPK menetapkan 9 orang tersangka dan kemudian dilakukan penahanan rutan selama 20 hari pertama.
Baik, berikutnya kami akan menunjukkan barang bukti dalam kegiatan tangkap tangan ini.
Ya, demikian konferensi pers dari KPK yang saat ini tengah menunjukkan sebagian dari barang bukti berupa uang.
Yang didapat dari hasil operasi tangkap tangan yang melibatkan Wali Kota Bekasi.
Dan dalam konferensi persnya tadi, dalam keterangannya, Ketua KPK menjelaskan bahwa 9 orang ditetapkan sebagai tersangka.
Satu di antaranya merupakan wali kota Bekasi.
Dan tindak pidana korupsi ini melibatkan sejumlah ASN di pemerintahan Kota Bekasi dan juga pihak swasta sebagai pihak yang memberikan uang.
Dan adapun kasus yang terlibat dalam OTT Wali Kota Bekasi ini adalah terkait dengan proyek, pengadaan proyek.
Di mana Wali Kota Bekasi disebut melakukan intervensi dalam proyek pengadaan, di antaranya adalah pembebasan lahan di kawasan Rawalumbu.
Dan juga ada.
Dan saat ini kemudian total dari uang yang diamankan oleh KPK dari operasi tangkap tangan berjumlah 5,7 miliar.
Dan 9 tersangka mulai hari ini akan ditahan untuk kepentingan penyidikan.